Dari info budaya kita beralih ke info inovasi.
Siapa sangka kardus yang ada di sekitar kita.
Mampu diolah menjadi barang bernilai jual tinggi hingga ratusan juta rupiah.
Iya, di tangan dua pemuda asal Surabaya ini,
Kardus mampu diolah menjadi berbagai furniture unik.
Mulai dari dekorasi hingga hiasan interior.
Seperti apa cara pembuatan dan hasilnya? Berikut liputannya. Kardus bagi sebagian orang mungkin hanya berguna sebagai penyimpan barang semata. Namun siapa sangka, di tangan pemuda asal Surabaya, Angger Diri Wiranata ini, kardus diubah menjadi berbagai macam bentuk perabot rumah tangga. Lewat kreativitasnya, bahan
Pabrikan dirancang sesuai pola dan desain yang diinginkan. Agar lebih bernilai ekonomis, kardus-kardus dipotong dengan mesin khusus. Ide pembuatan ini bermula dari tugas kuliahnya saat bereksperimen.
Membuat perabot berbahan kardus.
Namun karena penasaran, dirinya akhirnya mengembangkannya.
Dengan berbagai inovasi bentuk seperti kursi, meja, hingga hiasan interior.
Baginya, membuat inovasi ini cukup mudah.
Yakni membuat pola desain sesuai keinginan.
Namun untuk rincian bentuknya.
Angger membutuhkan kecermatan tersendiri.
Karena memerlukan perhitungan yang.
Cukup matang.
Kita buat polanya, kita buat strukturnya.
Seperti apa biar bisa bongkar pasang.
Atau bisa mudah dibawa dari Surabaya ke Jakarta.
Atau dibawa ke luar negeri pun juga pernah, ke Hong Kong.
Jadi kita juga memikirkan sampai ke pengiriman juga.
Setiap kursi buatannya ini mampu menahan berat.
Sebanyak 300 kg.
Dan uniknya lagi, semua barang tidak menggunakan alat perekat.
Seperti halnya lem.
Hasil karyanya ini pun.
Dijual dari harga mulai Rp100.000 hingga ratusan juta rupiah.
Tergantung tingkat kerumitannya.
Rata rata peminat tidak hanya dari Indonesia.
Namun juga mancanegara seperti Australia, Amerika, hingga Malaysia.
Francisca Wijaya, Surabaya.